Ya, dan kali ini kita akan melihat bagaimana suasana perayaan Idul Fitri yang ada di kota Istanbul, Turki.
Kita sudah terhubung via Skype dengan Ongki Duta Pratama, seorang warga negara Indonesia yang ada di Istanbul, Turki.
Selamat pagi waktu Turki, Ongki. Ongki, sejauh ini bagaimana suasana perayaan Hari Raya Idul Fitri di sana, di Istanbul tepatnya?
Ya, selamat pagi. Sekarang saya ada di kompleks Masjid Suleymaniye atau biasa kita sebut Masjid Sulaiman.
Kondisi sekarang di sini pukul 8 pagi selepas sholat Idul Fitri.
Jadi memang antusiasme warga Turki sendiri memang kuat sekali untuk mengikuti acara Idul Fitri hari ini.
Ya, lalu biasanya apa saja yang dilakukan warga Turki setelah mereka melaksanakan sholat Idul Fitri?
Apakah sama di Indonesia mereka bersilaturahmi ke sejumlah keluarga begitu atau ada tradisi lain yang dilakukan oleh warga Turki?
Ya, mirip dengan Indonesia.
Di sini biasanya warga setelah melaksanakan sholat Idul Fitri, mereka pulang ke rumah untuk sarapan.
Ada makanan-makanan khas Turki seperti manisan baklava.
Kemudian mereka melakukan kunjungan-kunjungan kepada orang tua di keluarga mereka seperti itu.
Hidangan apa sih yang biasanya disajikan pada saat mereka datang pada saat Idul Fitri ini, Ongki?
Ya, jadi memang di sini budaya mereka biasa membuat makanan-makanan manisan khas Turki seperti baklava.
Kemudian ada permen-permen, biasanya anak-anak ketuk pintu rumah untuk minta permen atau uang Idul Fitri seperti itu.
Lalu bagaimana dengan warga negara Indonesia yang ada di sana, Ongki?
Apakah berkumpul begitu untuk melaksanakan sholat bersama atau membaur dengan warga lain yang ada di Turki untuk melaksanakan sholat dan juga bersilaturahmi berkeliling begitu?
Untuk Idul Fitri kali ini KJRI tidak membuat acara sholat Id, tapi membuat acara.
Open house nanti sekitar jam 11 akan ada acara kumpul dengan warga Indonesia di Istanbul.
Sedangkan warga-warga yang ada di kisaran daerah Ankara, mereka KBRI membuat acara di daerah Ankara KBRI seperti itu.
Oke, apa sih yang Anda kangenin dari Lebaran di Indonesia pada saat Anda berlebaran di Turki ini?
Ya, biasa kita mahasiswa di sini yang paling kita kangenin tentu suasana keluarga, keluarga besar kita, kemudian makanan-makanan khas Indonesia.
Karena di sini memang susah sekali untuk mendapatkan makanan-makanan Indonesia.
Makanya kita selalu kumpul di KBRI atau KJRI untuk silaturahmi dan makan-makan di sana.
Baik, terima kasih Ongki Duta Pratama sudah men-sharing pengalamannya selama berlebaran di Turki. Terima kasih.